Presiden Joko Widodo disarankan relawan bergabung ke partai berideologi.
Maksud kami nasionalis kerakyatan.
Projo menyarankan Jokowi bergabung ke PAN atau Partai Nasdem.
Ketua Umum Projo Budi Arie Setiadi angkat bicara soal dorongan dari Projo di daerah.
Agar Jokowi memimpin partai politik setelah nanti tak lagi jadi presiden.
Budi Arie bilang itu hak Jokowi apakah setelah lengser akan jadi ketua partai atau tidak.
Tapi ia menyarankan Jokowi bergabung dengan partai berideologi nasionalis kerakyatan.
Bisa PAN atau Partai Nasdem, kata Budi Arie.

Menanggapi saran Projo agar Presiden Jokowi bergabung ke PAN atau Nasdem,
Sekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim menyatakan,
Partai terbuka untuk siapa saja yang ingin bergabung, kata Hermawi.
Sejauh ini tidak ada komunikasi soal kemungkinan Jokowi bergabung dengan Nasdem.
Hermawi menilai wajar Jokowi disarankan bergabung ke Partai Nasionalis Kerakyatan.
Sebagai seorang politisi tentu Pak Jokowi dianjurkan punya basis baru setelah beliau meninggalkan PDIP.
Sejauh ini belum ada komunikasi apa-apa.
Buat kita itu pendapat biasa saja.
Yang diajukan oleh sesama kolega dan
Partai terbuka, siapa saja yang memenuhi persyaratan silakan masuk ke Nasdem.
Dengan mengikuti tata cara dan anggaran dasar anggaran rumah tangga Partai Nasdem.